Bapak ambil tanggung jawab.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyidak sejumlah kantor di DKI Jakarta.
100%. Ini bukan soal untung rugi, ini soal nyawa.
Gubernur makin murka saat mendapati ada karyawan perusahaan yang tengah dalam kondisi hamil.
Apalagi ibu hamil masuk.
Ibu hamil kalau kena COVID mau melahirkan paling susah.
Anies menyinggung kasus kematian di Jakarta dan mengingatkan seharusnya perusahaan mengambil tanggung jawab dalam menekan angka kasus corona.
Ia juga meminta operasional kantor yang berlokasi di Sahid Sudirman Center ini langsung dihentikan.
Sementara itu, salah satu perusahaan yang disidak Anies, yaitu PT Equity Life, menyatakan bahwa perusahaannya di bidang industri asuransi jiwa, sehingga tergolong dalam perusahaan keuangan non-bank yang diawasi otoritas jasa keuangan sehingga termasuk dalam sektor esensial.